Pasca menghadiri kampanye Akbar Khofifah Emil di Jombang, Presiden ke-6 Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Senin siang melakukan napak tilas ke bekas kerajaan Majapahit di Kabupaten Mojokerto.
SBY berharap kebesaran Kerajaan Majapahit menjadi inspirasi rakyat Indonesia.
Selain napak tilas, SBY dan keluarga juga bertemu dengan ratusan warga dan menggelar makan siang bersama.
Kunjungan Presiden ke-6 Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono beserta keluarga di Trowulan.
Diawali dengan mengunjungi Museum Trowulan di Desa Trowulan, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto.
Dengan didampingi Ibu Ani dan kedua putranya, Agus Harimurti Yudhoyono dan Edi Baskoro Yudhoyono.
SBY mengelilingi seluruh ruangan museum.
Mereka menyaksikan bekas-bekas peninggalan Kerajaan Majapahit.
Seperti rumah Majapahit dan bekas kampung Majapahit.
Selain museum, SBY dan keluarga juga mengunjungi makam para raja kerajaan Majapahit.
Seperti Hayam Wuruk, makam Patih Gajah Mada, makam Tribuana Tunggadewi, dan Putri Campa.
Di dalam makam para Raja Majapahit ini, SBY mengirimkan doa bagi para raja yang pernah membesarkan Nusantara.
Napak tilas ini sendiri sengaja dilakukan SBY dan keluarga.
Untuk mengenang kebesaran Kerajaan Majapahit yang menyatukan Nusantara.
Sepatutnya generasi mana pun menghormati jasa, pengorbanan, dan perjuangan para pemimpinnya.
Para pendahulunya dan para leluhurnya.
Usai melakukan kunjungan ke seluruh makam raja dan bekas peninggalan Kerajaan Majapahit,
Presiden ke-6 dan keluarga beramah tamah dengan ratusan warga di Desa Bejijong.
Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto.
Dengan menggelar makan siang.
Bersama. Agung Wibowo, Mojokerto.